Kontroversi vaksin Nusantara yang diinisiasi oleh mantan Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto.
Mencuat setelah Fakultas Kedokteran Kesehatan Masyarakat dan Keperawatan Universitas Gadjah Mada.
Undur diri dari tim penelitian.
Belum usai, metode pembuatan vaksin yang sebelumnya diklaim Terawan.
Telah rampung uji klinis tahap 1 pada Februari lalu turut dipertanyakan.
Vaksin Nusantara yang pertama kali dikembangkan perusahaan farmasi Amerika Serikat. Perizinan, kelengkapannya.
AIVITA Biomedical adalah vaksin COVID-19 berbasis sel dendritik yang merupakan komponen sel darah putih. maupun dukungan dananya waktu uji klinis vaksin aman. Itu yang
Secara teknis, darah pengguna vaksin nantinya akan diambil terlebih dahulu.
Kemudian dipisahkan antara sel darah putih dengan sel dendritik atau sel pertahanan.
Sel dendritik akan dipertemukan dengan antigen virus SARS-CoV.
Proses isolasi memakan waktu selama 7 hari setelah sel dianggap mengenali virus corona.
Dan kembali disuntikan ke pasien yang sama.
Bioteknologi LIPI, Win Kusharyoto, saat proses diferensiasi sel dibutuhkan dua protein utama.
Yakni GM-CSF dan IL-4 yang keduanya harus diimpor dari luar negeri.
Win menilai metode vaksin Nusantara tidak praktis.
Harus diperhatikan nanti dari sisi logistiknya.
Karena bahannya otomatis nantinya harus didatangkan dari luar negeri.
Itu yang pertama.
Dari sisi biaya.
Karena bisa saja biayanya bisa menjadi lebih tinggi.
Karena ada bahan-bahan tambahan yang harus diberikan.
Dan yang ketiga dari sisi kepraktisan dalam aplikasinya.
Karena saat ini saja orang disuntik sudah kadang-kadang sudah teriak-teriak gitu.
Jadi dari sisi kepraktisan ini sangat tidak praktis dibandingkan dengan penyuntikan standar.